Kelompok seniman dan ribuan warga Surabaya tampil dalam drama kolosal.
Untuk menyambut peringatan Hari Pahlawan 10 November Rabu malam.
Ya, acara ini memperlihatkan perjuangan arek-arek Surabaya yang dimotori Bung Tomo.
Saat melawan pasukan Inggris yang dikenal sebagai Pertempuran 10 November.
Letusan suara senjata dan adu tembakan pun tak bisa dihindarkan.
Suasana mencekam yang terjadi hampir selama 2 jam terjadi di area Tugu Pahlawan Surabaya.
Ratusan nyawa harus melayang ketika harus melawan pasukan bersenjata lengkap yang menggunakan mobil lapis baja.
Gambaran dan suasana drama kolosal pertempuran hebat 10 November di Surabaya.
Sebagai bentuk untuk mengenang dan menghormati jasa-jasa arek-arek Surabaya.
yang berjuang mempertahankan kemerdekaan.
Di situ munculnya tentang.
Pertemuan Bung Tomo dengan Kiai Hasyim, bagaimana.

Dan Kiai Wahab serta beberapa kiai dari Wonosobo untuk berjuang bersama-sama. Itu sebenarnya tema besar bagaimana mereka tertarik dengan kalimat merdeka atau mati syahid.
Drama kolosal sendiri menarik perhatian ribuan warga Surabaya dan sekitarnya.
Masyarakat senang dan menyambut positif pertunjukan.
Karena bisa melihat dan memaknai perjuangan para pahlawan membela kemerdekaan.
Gimana ini baru
Pertama.
Kali atau gimana? Pertama kali. Baru pertama kali ngeliat drama kolosal ini, Bu, ya?
Drama kolosal.
Pertempuran 10 November sendiri merupakan agenda rutin tahunan.
Yang selalu digelar untuk mengenang perjuangan para pahlawan.